Hakim Agung nonaktif Gazalba Saleh keluar dari rumah tahanan negara Komisi Pemberantasan Korupsi pada Senin malam.
Tersangka kasus gratifikasi dan pencucian uang ini bebas dari rutan KPK setelah eksepsinya diterima oleh Hakim Pengadilan Tindak Pidana Korupsi.
Jubir KPK Ali Fikri menyebut masih menunggu salinan resmi dari Majelis Hakim dan akan menyiapkan langkah hukum selanjutnya.
Sebagai sebuah produk dari peradilan, kita hargai apa yang menjadi pertimbangan dalam putusan sela majelis hakim perkara dimaksud.
Saat ini kami masih menunggu salinan resminya untuk segera kami pelajari dan analisis lebih lanjut.
Adapun secara teknis terkait dengan penahanan tentu sesuai dengan perintah dari majelis hakim.
Maka tim jaksa KPK akan segera mengeluarkan untuk sementara dari tahanan.